Berhati-hatilah jika berdekatan dengan binatang, seorang anak balita dirawat intensif di rumah sakit.
Setelah menjadi korban terkaman seekor anak harimau di Taman Wisata Jawa Timur Park 2.
Polisi masih menyelidiki penyebab insiden tersebut.
Korban yang berumur 4 tahun ini adalah salah satu siswa Taman Kanak-Kanak Dharma Wanita Ndoho.
Kota Kediri yang berwisata di Jawa Timur Park 2.
Korban masih dirawat di Rumah Sakit Baptis Kota Batu karena menderita luka di bagian leher.
Punggung, bahu, dan dada.
Meski tak mengambil langkah hukum, keluarga berharap pihak Jawa Timur Park 2.
Menyediakan terapis untuk memulihkan kesehatan mental sang anak.
Yang penting cucu saya sehat, sehat total ya, sembuh total, jadi nggak ada tuntutan apa-apa.
Peristiwa ini terjadi saat seekor anak harimau yang biasa digunakan berfoto bersama.
Dibawa dua penjaga ke tempat pemotretan.
Saat berada di jalan, anak-anak yang melihat anak harimau ini berteriak kegirangan.
Teriakan anak-anak itu diduga membuat anak harimau stres dan panik.
Akibatnya, anak harimau tersebut menyerang anak-anak.
Kemarin adalah murni, betul-betul murni kecelakaan yang tidak diharapkan oleh siapa pun.
Baik manajemen maupun pengunjung.
Kami ada komunikasi dengan pihak BKSDA Jawa Timur untuk melihat.
Mengklarifikasi dan mengevaluasi atas kejadian kemarin.
Sampai dengan hari ini kami masih menunggu hasil komunikasi dan koordinasi.
Dari pihak BKSDA.
Sementara itu polisi masih menyelidiki insiden ini.
Polisi telah meminta keterangan sejumlah saksi termasuk pihak manajemen tempat wisata.
Kita sudah lakukan oleh TKP dan pemeriksaan saksi-saksi.
Yang pasti kita akan mendalami lewat penyelidikan.
Kita akan lihat apakah ada unsur kelalaian di sini.
Jadi kita proses tetap berjalan.
Jadi kita masih sesuai dengan apa? Sesuai dengan aturan.
Untuk sementara, tempat berfoto bersama satwa.
Di Taman Wisata Jawa Timur Park 2 ditutup.
Hingga menunggu hasil evaluasi dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam.